Mas Hasto, katanya ada partai lagi yang mau mendukung, bisa dikasih tahu ciri-cirinya nggak, Mas?
Ya ada, kan warna hijau udah ada. Ya nanti akan semakin hijau, itu juga nanti diharapkan itu nanti bisa bergabung.
Kemudian kita lihat Indonesia emas, Pak Jokowi, sehingga warna keemasan, nah itu juga nanti diharapkan bisa bekerja sama.